Apa yang kamu lakukan sudah benar, Al. Sudah benar.
Mungkin saat ini Andin cuma kaget, shock dan emosi.
Mama yakin sooner or later dia akan mengerti soal ini.
Kamu yang sabar ya.
Itu yang papa tahu.
Allah tidak akan mungkin memberikan cobaan seberat ini.
Kalau kamu gak akan sanggup melewatinya.
Kamu bisa ngelewatin ini.
Karena hanya orang pilihan Allah yang kuat.
Dan kamu salah satu orang itu.
Nah, sekarang kamu istirahat.
Jangan lupa berdoa.
Karena Allah berfirman.
Jadikanlah sabar dan sholat sebagai penolongmu ya nak.
sugar car git

Saya

mau hitung kan
kita kalian suatu saat lagi magnet
Mas.
Aku udah janji sama diriku sendiri.
Untuk menjadi istri yang terbaik buat kamu, Mas.
Istri seutuhnya buat kamu, Mas.
Dan aku harap.
Malam ini kita udah bisa mulai.
Kenapa aku begitu bodoh?
Aku selalu berharap.
Kalau suatu hari.
Dia akan mencintaiku.
Papa, Mama ke mana?
Mama pulang ke rumah kan?
Jangan nangis ya. Udah.
Papa janji nanti Papa akan bawa Mama pulang ke rumah. Ya.
udah gak usah nangis ya
Gak usah nangis.
Cucu Oma udah pulang.
Hei, kenapa kok kamu nangis?
Kok kamu cuma pulang berdua?
Mama nangis, Oma, terus Mama pergi.
Jangan nangis, please. Kalau kamu nangis, Oma jadi sedih.
Ya Allah, ada drama apa lagi ini?
Terus Andin ke mana ya?
Gantiin baju, bersih-bersih, siapin tidur ya.
Nanti Oma temenin ya. Oke?
Mama cus dulu ya.
Gendong. Aduh sayang.
What's wrong? Ada apa?
Kenapa Rena sedih?
Kenapa? What's wrong? Tell me.
Kalau Andin yang bunuh Roy.
Gimana kalau depresi mama kambuh kalau tahu soal ini?
Tapi gue juga gak mau kalau mama hancur.
Kalau mama tahu kebenaran soal ini.
Aku udah ngomong jujur sama Andin, Ma.
Dan Andin memutuskan untuk pergi.
Apa yang kamu lakukan sudah benar, Al.
Mungkin saat ini Andin cuma kaget, shock dan emosi.
Mama yakin sooner or later.
Dia akan mengerti soal ini.
Kamu yang sabar ya.
Mama bisa temuin Andin.
Di mana dia sekarang?
Mama bisa bantu bicara sama dia.
Supaya dia mau memaafkan dan kembali ke sini.
Karena kalau mama tahu yang sebenarnya lebih jauh.
Mama pasti bisa depresi.
Aku nggak bisa biarin mama ketemu Andin, Ma.
Biar aku aja.
Ini kan urusan rumah tanggaku.
Biar aku yang selesaiin semuanya.
Mendingan mama.
Kemarin dirahasiain ya?
Nanti gue cari tahu deh.
Bener gak sih Nindi udah meninggal?
Bukannya aku mau mencampuri urusan Andin lagi.
Kamu udah tahu kan sekarang.
Jadi aku mohon sama.
Aku udah balik lagi ke sini.
Syukurlah kalau begitu.
Kamu yang akur-akur ya sama Nino.
Jangan berantem berantem lagi, Elsa.
Nino juga udah berubah banget kok sekarang.
Dia lebih sayang dan care sama aku.